Perlu waktu karena kita harus bicara dengan satu gedung, dua para PKL-nya, tiga adalah kebutuhan yang ada di tempat itu, sehingga sesuai. Oke, saya rasa itu aja cukup. Ya, betul, betul. Jadi saya tadi sampaikan pada pemilik gedung, masing-masing gedung itu desainnya beda-beda, beda-beda. Dan tiap-tiap gedung memiliki orientasi juga yang berbeda-beda. Karenanya pesannya adalah buat pagar atau pembatas yang soft.
Pembatas yang soft itu nanti mereka rancang, ada arsitek-arsiteknya.
Saya beri contoh aja, pagar yang soft itu seperti apa.
Misalnya ya, pembatas yang soft.
Bisa dengan menggunakan tanaman.
Yang ketinggiannya itu tidak mudah untuk dilewati.
Tapi secara pandangan tidak menghalangi.
Bisa juga dengan air.
Dengan air itu dibuatkan kolam yang ada kelebarannya sulit untuk dilewati.
Tapi sebagai pandangan tidak terganggu.
Jadi bukan seperti gedung-gedung dengan ada benteng-benteng di depannya.
Karena kita sudah luaskan trotoarnya.
Jangan sampai nanti di ujung kanan kiri justru gedung-gedung dengan benteng-benteng.
Tembok-tembok yang kokoh, besar, tinggi.
Karena kita ingin membuka suasananya menjadi berbeda.
Dan ada aspek sekuritas.
Rancangan pembatas yang soft itu banyak sekali contohnya.
Tinggal kreativitas mereka.
Tidak usah diseragamkan.
Biarkan pembatasnya beragam.
Karena itu akan membuat koridor ini menjadi lebih indah lagi nantinya.
Gitu ya, Pak Huda.